Seorang ibu menolak petugas pengadilan yang akan mengeksekusi rumahnya.
Ia berusaha mempertahankan rumah satu-satunya yang akan digusur.
Untuk proyek irigasi penanggulangan banjir tersebut Selasa pagi.
Kepala Polsek Asemrowo, Kompol Hari Kurniawan.
Mencoba menenangkan ibu tersebut agar tak emosi.
Pada saat yang sama, tim jurusita Pengadilan Negeri Surabaya.
Tetap membacakan putusan eksekusi 11 rumah warga.
Di kawasan Jalan Tambak Langon, Surabaya, Jawa Timur.
Dalam pertemuan warga dengan pemerintah kota Surabaya.
Akhirnya disepakati, warga yang terkena dampak penggusuran.
Akan diberi rumah susun dan fasilitas pengangkutan barang serta ganti rugi.
Warga berharap pemerintah kota Surabaya menepati janji.
Memberi rumah susun dan uang ganti rugi.
Kericuan sempat terjadi di lokasi sidang peninjauan.
Lahan perkebunan oleh Mahkamah Agung di Desa Modangan,
Kecamatan Nglegok, Kabupaten Blitar, Jawa Timur, Selasa siang.
Keributan diduga disebabkan oleh warga yang memprovokasi warga lain.
Yang akan menerima bagian tanah.
Akibatnya, seorang warga menderita luka di bagian kepala.
Kericuhan dapat diredam setelah puluhan anggota kepolisian dan TNI.
Diterjunkan ke lokasi.
Sidang peninjauan ini merupakan agenda lanjutan Mahkamah Agung.
Sebelum melakukan sidang pembagian tanah perkebunan bekas PT Dwi Sri.
Total lebih dari 100 hektare lahan akan dibagikan kepada 700 warga.
Kasus sengketa lahan bekas perkebunan ini sudah berlangsung cukup lama.
Berdasarkan SK Kanwil BPN Jawa Timur,
Lahan bekas perkebunan merupakan obyek redistribusi.
Protes puluhan anggota keluarga korban kasus pembunuhan.
Berlangsung di depan Pengadilan Negeri Labuha, Halmahera Selatan.
Maluku Utara pada Selasa sore.
Mereka mengamuk karena tidak diizinkan mengikuti sidang.
Dengan agenda pemeriksaan saksi.
Menurut pihak pengadilan, mereka tidak mendapat izin.
Karena jumlahnya yang terlalu banyak.
Polisi terpaksa membubarkan massa dengan gas air mata.
Sementara itu, pintu gerbang pengadilan yang terbakar.
Dipadamkan dengan alat pemadam ringan.
Kepala Polres Halmahera Selatan AKBP Heri Purwanto.
Yang dihubungi melalui telepon menyatakan.
Sebelumnya kepolisian telah menyampaikan.
Hanya beberapa anggota keluarga yang dapat mengikuti sidang.
Dan meminta warga tidak melakukan tindakan yang mengganggu jalannya sidang.
Suasana kembali kondusif setelah polisi melakukan.
Negosiasi dengan keluarga korban.
Tim Liputan CNN Indonesia.